DPR baik Senat maupun House Representative yang ingin terpilih kembali.
Mereka memasukkan proyek-proyek yang menggelontorkan uang banyak di daerah konstituennya.
Di distrik mereka itu agar terpilih kembali.
Sedemikian makin parahnya keadaan itu.
Membuat sampai ada NGO yang khusus memelototi pork barrel ini.
Karena memang membiaskan demokrasi itu.
Negara mereka tidak bisa diiming imingi oleh sembako.
Ya, big project, misal apa jembatan, toll road, dan sebagainya dan sebagainya.
Nah, jadi secara umum bisa dikatakan bahwa pork barrel ini di negara-negara berkembang.
Wujudnya berbeda karena pendapatannya masih rendah.
Angka kemiskinannya tinggi di Indonesia.
Itu kira-kira hampir separuh.
Jadi santapan yang memang ada di depan mata para politisi.
Karena mereka lebih sensitif tentu saja terhadap pembagian sejenis bansos.
Utamanya bansos yang ad hoc sifatnya.
Kalau atas izin yang mulia.
Boleh slide kedua.
Sedemikian parahnya yang bisa ditunjukkan oleh bansos ini.
Sebetulnya dialami oleh berbagai negara, termasuk juga di Indonesia.
Bahkan KPK, Kementerian Dalam Negeri.
Saran KPK untuk membuat aturan lewat perda.
Menghadapi pilkada serentak yang akan datang itu.
Tapi pertanyaannya kok pilkada dibatasi?
Jadi kan ini membuktikan betapa efektifnya.
Bansos itu secara kuantitatif maupun secara kualitatif.
Nah, kemudian kalau pork barrel itu sebetulnya metafor dari menggelontorkan uang.
Celengan juga kan biasanya simbolnya babi gitu.
Nah, lebih parah di Indonesia tidak hanya gelontoran.
Tapi juga mobilisasi pejabat sampai ke level bawah.
Ini yang saya tunjukkan misalnya Erlangga Tarto.
Yang mengatakan ini sumbangan Pak Jokowi.
Karena itu harus berterima kasih kepada Pak Jokowi.
Dengan cara memilih yang didukung Pak Jokowi.
Dikatakan juga oleh Menteri Investasi Pak Bahlil.
Bahwa silahkan aja bikin sendiri Bu Risma.
Dipikir semua menteri mentalitasnya, moralitasnya seperti dia.
Tidak mau mempolitisasi bansos.
Jadi sudah uangnya ada, tapi kurang magnetnya harus ditunjukkan.
Ini loh yang ngasih secara demonstratif.
Maka di Airlangga Hartarto misalnya.
Tapi yang paling vulgar itu ya Erlangga Hartarto.
Bahlil dan Zulkifli Hasan.
Atas permintaan Menko Perekonomian Erlangga.
Kenapa Erlangga Hartarto minta diperpanjang?
Setelah saya dapat masukan.
Lewat dialog, entah dialognya satu orang, dua orang, saya tidak tahu.
Ya hampir bisa dipastikan semua orang yang ditanya yang udah nerima ya akan terus.
Sedemikian vulgarnya argumen argumen yang disampaikan untuk menjustifikasi.
Agar betul-betul orang yang terakhir menerima dana, menerima bansos itu.
Sebelum ke bilik suara itu, itulah yang paling diingat.
Jadi ini politik seperti ini membahayakan masa depan Indonesia.
Karena tahun pertama sampai tahun keempat udah.
Oligarki tidak menyelesaikan kemiskinan, nanti diselesaikan untuk.
Pemilihan umum yang akan datang mengerikan yang mulia.
Bagi daerah pilkada maupun bagi demokrasi.
Masa depan kita dan anak cucu kita.
Akan menghadapi kesuraman, akhirnya potensi menjadi sangat membahayakan eksistensi bangsa ini.
Karena ingin diciptakan panggung panggung baru itu.
Tidak cukup digelontorkan lewat mekanisme yang ada begitu.
Tapi harus ditunjukkan nih yang ngasih ini pakai seragam tertentu.
Pesan tertentu dan sebagainya dan sebagainya.
Jadi panggung-panggung yang diciptakan itu untuk memastikan efektivitas bansos ini semaksimal mungkin.
Kemudian juga kalau kita lihat jumlah kekeringan, jumlah banjir, dan cuaca ekstrim lebih parah tahun 2021 daripada 2022.
Only that dari segi data itu.
Ini yang sangat memilukan dan seolah-olah kita semua bodoh.
Ramalan cuaca sudah disupport oleh BKMG, BPS sudah disupport oleh BRIN dan sebagainya itu.
Jadi tidak dipercaya lembaga yang memerintah sendiri.
Dengan segala macam bencana yang selalu ada, tapi tidak ada yang bersifat nasional.
Itu luas lahan panen itu tetap di atas 10 juta.
Produktivitas naik sehingga per hektarnya naik.
Sehingga produksi beras, saya langsung saja ke beras, cuma turun 600-an ribu ton.
Tapi seolah olah kita mau kiamat.
Diimporlah 3 juta ton beras.
Logikanya kalau 3 juta ton beras ini digelontorkan ke pasar.
Tidak mungkin harga beras mencapai harga tertinggi sepanjang sejarah pada bulan Februari yang lalu.
Jadi kita impor ini untuk apa kalau tidak untuk stabilisasi pangan?
Pasokan di dalam negeri terbatas, sehingga pasokan terbatas, sehingga harga naik.
Oleh karena itulah ada dislabisasi, kita tidak bisa menunggu panen sebelumnya.
Importnya 3 juta ton, padahal penurunan produksinya 600-an ribu ton.
Apa yang ada di kepala mereka itu?
Oh, siapa tahu nanti dua periode ya masih bisa nih ada stok buat bagi-bagi beras.
Jadi penuh dengan siasat yang menurut saya sudah keterlaluan lah.
Kemudian kelihatan pula bahwa masalah pangan di dunia kian meredah.
Harga pangan secara keseluruhan turun mulai Desember dan mulai Januari.
Harga beras di pasar internasional mulai turun.
Seperti kelihatan di tabel yang di peraga yang bawah.
Tapi di Indonesia naik terus.
Mencapai level tertinggi sepanjang sejarah.
Ya, untuk menyopankan harga supaya tidak 17.000, cakupan berasnya ditambah yang murah-murah.
Sehingga jadi 15.000, tapi yang mana pun itu tertinggi sepanjang sejarah.
Jadi konsekuensinya sampai sekarang harga beras masih tinggi sekali.
Dan mengingat 20% garis kemiskinan itu ditentukan oleh harga beras di desa.
Maka pemerintah dengan bansosnya itu membantu orang yang miskin.
Tapi orang yang tidak miskin jadi miskin tambah banyak.
dia memang cita citanya bukan mengetaskan kemiskinan
Memang cita-citanya bukan mengentaskan kemiskinan.
Menaruh harapan agar suaranya bisa satu putaran lanjut.
Nah, ini.
Barrelnya, ciri-cirinya sedemikian banyak di Indonesia.
Saya tidak akan sampaikan satu demi satu.
Tapi pork barrel yang vulgar.
Pork barrel itu udah vulgar di Indonesia.